Makanya jadi anak jangan sok belagu. Si Adam disuruh nikah.
Lagi. Sekarang kamu hamil malah dibuang.
Jadi Bapak jangan memperkeruh keadaan deh, Pak. Kamu yang
Memperkeruh keadaan. Selamat siang, Pak. Kok kamu bisa tahu aku ada di
Di sini? Bapak yang ngasih tahu. Ya, Bapak yang terima teleponnya Richard di HP.

SMS kamu sama sekali. Jadi yang SMS aku siapa ya? Handphone aku ketinggalan.
Di meja. Apa iya Mas Adam yang SMS Richard? Suka.
Banget, Mam. HP Rina ketinggalan. Rina. Kamu
Kenapa sih, Dap? Astagfirullah, ini kan Rina. Kok bisa sih? Ini kan Rina ya, Mam. Tapi kok
Sama Richard ya? Oh, jangan-jangan dia selalu mau pergi belanja tuh biar ketemu.
Sama Richard ya? Nggak mungkin. Rina nggak begitu. Rina tuh baik dan lugu, dia nggak mungkin lakukan.
Hal seperti itu. Dan ini bukti, udah. Aku akan cari Rina. Sorry. Udah. Mas mau ke mana? Mas! Ah, Rin, aku tahu selama ini aku udah kurang ajar. Aku udah berlaku nggak sopan.
Sama kamu. Tapi bukan maksud aku seperti itu. Dan aku harap kamu bisa maafin aku. Dan sebenarnya aku sangat cinta sama kamu. Ren, aku tuh serius.
Sama kamu. Aku bisa jadi teman kamu, bisa jadi teman ngobrol, bisa teman curhat.

Alasan dia? Hah? Lu mendingan urus saya si Yuni. Lu mau pukul? Pukul gua! Mas, ayo kita pulang aja ya. Udah, Mas, udah. Bagus. Kalau emang mereka nggak ada hubungan.
Rina mau dimadu. Semuanya nggak masuk logika.
Tika, Ma. Dia loh yang maksa aku buat menikahi Adam. Iya.
Mau dimadu. Apalagi tinggal satu rumah. Ya, kalau perempuannya tidak berbuat apa-apa di luar.
Sana ya nggak mungkin memang. Ya Allah. Ya emang nggak mungkin sih, Ma. Kecuali Rina cuma mau
Memanfaatkan uangnya Mas Adam. Kenapa ya? Hmm? Kenapa
Kamu bawa pulang perempuan ini. Maksud Mama?
Kan istriku, Ma. Ya, tapi dia
Kamu? Ibu salah paham. Rina nggak ngelakuin apa-apa. Mas Richard tadi yang ngikutin aku. Oh, jadi
Mentang-mentang dia ngikutin kamu, deketin kamu.
ya bapak yang terima teleponnya richard
Denger Mama. Sekarang juga kamu ceraikan perempuan ini. Ini nggak guna, tau nggak?
Rina, aku bukan hanya mojokin kamu. Nyuruh orang buat fotoin kamu sama
Berbagi sama kamu. Dan sebentar lagi rencana aku bakal berhasil. Mas Adam bakal membenci kamu dan dia bakal menceraikan kamu. Setelah itu, kami
Kita. Aku benar-benar nyesel nyuruh Mas Adam menikahi kamu.
Bapak. Silakan. Ya Allah, kenapa Mas Adam sama sekali nggak melarang?
Kamu hamil, malah dibuang. Udah deh, Bapak aja.
Keadaan deh, Pak.
HP kamu. Rin. Aduh. Oh iya, Nadicat. Lebih baik.
Ke sini. Kalau benar, aku bisa terancam. Dam. Kenapa sih? Kok marah-marah gitu?
Bukan urusan lo.
Gue tahu sekarang gue sama Rina sekarang deket banget hubungannya.
Dan lagian lu juga mau cerai kan, jadi nggak ada masalah.
Alhamdulillah, Mas, kamu datang ke sini.
Aku benar-benar senang kamu ke sini.
Kamu gak usah pura-pura.
Sekarang apa pun urusan kalian, aku nggak mau tahu.
Mas, ini salah paham.
Kamu dengerin dulu penjelasan aku, Mas.
Rin? Rin?
Aku

Sampai jumpa.